Dalam bersama Richard, kemudian korban masuk, disusul oleh Kuat, kemudian saya lihat Ricky di belakang.
Kemudian saya minta Yosua berdiri di depan saya.
Kemudian saya mengingat lagi kejadian yang menimpa istri saya, saya bertanya kepada Yosua waktu itu.
Kenapa kamu tega kurang ajar sama ibu?
Jawaban yang diberikan oleh Yosua itu saya lihat menantang saya.
Apa jawabannya dari korban?
Tega apa, Komandan?
Oh, kamu kurang ajar sama ibu.
Nah, kemudian saya marah sekali dengan jawaban seperti itu.
Akhirnya kemudian saya perintahkan Richard untuk
Hajar Yosua, Yang Mulia.
Bagaimana saudara memerintahkan saudara Richard untuk menghajar?
Akhirnya kemudian Richard keluarkan senjata, dia kokang, kemudian nembak maju.
Sampai dengan Yosua jatuh, Yang Mulia.
Saudara terdakwa, saya ingatkan bahwa dari keterangan terdakwa Richard, terdakwa Ricky Rizal,
Maupun terdakwa Kuat.
Ma'ruf di persidangan.
Tidak ada yang menerangkan bahwa saudara sempat bercakap-cakap dengan korban.
Tetapi saudara langsung begitu melihat korban, mereka mengatakan hal yang sama, yaitu.
Dan korban mengatakan ada apa Pak, ada apa Pak.
Tapi pada saat yang sama saudara mengatakan.
Kamu kok tega sekali, tidak ada percakapan itu di antara tiga terdakwa.
Yang sudah memberikan keterangan. Bisa saudara jelaskan?
Izin Yang Mulia, saya mohon maaf, saya interupsi sedikit.
Saya menonton keterangan terdakwa Kuat Ma'ruf, percakapan yang itu ada yang mulia.
Mohon maaf, saya tadi kebetulan dalam perjalanan ke sini saya sempat menonton itu. Ya.
Terima kasih yang mulia.
Penasihat hukum, nanti saudara mempunyai kesempatan sendiri.
Tetapi kita akan tanyakan dulu.
Saya sempat menyampaikan itu, Yang Mulia.
Saudara sempat menyampaikan itu.
Karena saya harus menanyakan kenapa sih dia tega kurang ajar ke istri saya, Yang Mulia.
Itu yang saudara sampaikan.
Selanjutnya saudara melakukan hajar.
Tapi Richard kemarin di persidangan menyampaikan.
Mana yang benar?
Keterangan saya hajar cat.
Kalaupun itu kemudian dia melakukan penembakan.
Saya sudah sampaikan bahwa saya akan bertanggung jawab atas perintah yang kemudian hajar.
Kemudian dilakukan penembakan, Yang Mulia.
Bukan, karena ini dikaitkan dengan keterangan saudara sendiri.
Tadi pada saat di lantai 3 di Saguling.
Saudara mengatakan, kamu backup saya, kalau dia melawan tembak.
Nah, tetapi sekarang saudara mengatakan hajar.
Karena dalam kondisi seperti itu.
Saya tidak mungkin memikirkan apa yang harus saya sampaikan.
Kalimatnya saudara lupa.
Saya sampaikan hajar cat. Hajar.
Selanjutnya, apa yang saudara lakukan setelah
Tidak lama.
Saudara masih ingat berapa kali Richard menembak?
Saya tidak ingat, yang jelas dia menembak maju terus sampai dengan jatuh, yang mulia.
Menembak maju sampai dengan jatuh.
Pada saat Joshua roboh, saya kemudian menyampaikan stop, berhenti.
Setelah itu saya panik dan sadar gitu, Yang Mulia.
Berarti ada korban yang terjadi di rumah saya, Yang Mulia.
Akhirnya kemudian saya berpikir ini bagaimana kemudian peristiwa ini bisa saya lindungi Richard, Yang Mulia.
Saya kemudian berpikir bagaimana penembakan oleh anggota Polri ini bisa.
Membantu yang bersangkutan harus ada perlawanan ataupun pembelaan diri, Yang Mulia.
Akhirnya kemudian saya melihat senjata Yosua di pinggang waktu itu karena jatuhnya telungkup.
Saya kemudian mengambil senjatanya, Yang Mulia.
Saya tembakkan ke dinding.
Ini refleks saya setelah melihat kejadian itu, Yang Mulia.
Kemudian saya juga mengingat bahwa ini harus ada.
Tembakan dari Yosua sehingga saya mengambil tangan Yosua untuk menembakkan ke lemari di belakang, yang mulia.
Karena kalau saya harus tembakkan ke dinding lagi, itu ada terhalang dengan tangga yang mulia.
Sehingga saya ambil tangannya kemudian saya tembakkan ke dinding lemari di atas TV itu yang mulia.
Itu yang saudara lakukan.
Dari keterangan saudara ini ada beberapa hal yang tidak bersesuaian dengan keterangan saksi-saksi lain yang menjadi terdakwa di dalam perkara ini.
Pertama, tidak ada saksi yang menerangkan bahwa saudara menyatakan berhenti chart, stop chart.
Itu tidak ada kalimat itu yang diterangkan oleh para saksi.
Ricky Rizal sendiri kemarin menerangkan bahwa dia tidak melihat saudara menembak korban.
Dan keterangan itu ketika digunakan alat lie detector ternyata benar.
Bahwa dia tidak melihat saudara menembak korban.
Kalimat yang saudara terangkan berhenti chart itu tidak ada atau stop chart seperti yang saudara sampaikan tadi.
Bisa saudara terangkan?
Saya sampaikan dalam pemeriksaan saya masih sempat menyampaikan itu yang mulia.
Karena memang situasi waktu itu sangat cepat.
Sehingga saya refleks menyampaikan untuk stop berhenti setelah Yosua roboh.
Kemudian memang saya tidak menembak ke arah Yosua, tapi ke arah dinding yang mulia.
Dinding di atas tangga, lemari di atas TV, Yang Mulia.
Dalam saudara tadi menerangkan bahwa saya menembak dengan senjata yang ada di pinggang Joshua, betul?
Dalam keterangannya Ricky Rizal dan keterangan terdakwa Richard, mereka
Mengatakan, bahkan Ricky Rizal mengatakan bahwa dari Magelang saya sudah mengamankan senjatanya korban.
Saya letakkan di dalam dashboard mobil yang digunakan oleh istri saudara pada saat menjemput.
Pada saat berpergian dari Magelang menuju Saguling.
Dan Ricky Rizal sendiri juga menyampaikan bahwa korban sempat menanyakan senjatanya bagaimana, Bang.
Oh, sudah saya amankan, itu ada di mobil depan.
Tapi kemudian saudara sekarang menerangkan.
Bahwa senjata itu ada di pinggang dari korban pada saat penembakan.
Bisa saudara terangkan hal itu?
Yang saya ketahui seperti itu, Yang Mulia.
Saya tidak mendapatkan informasi bahwa senjata itu sudah diamankan oleh Ricky di Magelang, Yang Mulia.
Seingat saya senjata itu ada di pinggangnya, kemudian saya refleks untuk mengambil senjata itu dan menembakkan ke dinding yang mulia.
Ya, keterangan saudara sangat berbeda dengan keterangan para terdakwa lain, khususnya Richard dan Ricky.
Itu yang saudara mengatakan bahwa saya nembak dengan senjatanya korban.
Tapi Ricky Rizal dan Eliezer tadi saudara sudah membantah.
Tapi ini Ricky Rizal yang menerangkan bahwa senjata masih saya amankan di mobil.
Bisa saudara tahu?
Saya tidak mengetahui kapan.
bisa saudara terangkan
Yosua mengambil itu, yang mulia.
Saudara tidak mengetahui kapan Yosua mengambil senjata itu.
Padahal Saudara Richard di persidangan menerangkan bahwa saudara memerintahkan mengambil untuk senjatanya korban pada saat di rumah Saguling.
Dan tadi saudara sudah bantah hal itu.
Saya tidak tahu, saudara tidak mengatakan begitu.
Makanya ada hal yang mungkin saudara terangkan sangat berbeda dengan keterangan terdakwa lain di persidangan ini.
Bisa saudara jelaskan?
Saya sudah sampaikan yang mulia, terkait pengamanan senjata di Magelang itu saya tidak mendapat informasi.
Saya juga tidak meminta keterangan, saya juga tidak meminta senjata itu dari Richard waktu itu, Yang Mulia.
Saudara, kapan saudara membuat skenario itu?
Setelah istri saya jemput ke dalam kamar, kemudian diantar Ricky ke Saguling, saya kemudian masuk kembali ke dalam.
Menyampaikan ke Richard bahwa saya akan bertanggung jawab atas penembakan ini.
Hanya kamu harus menjelaskan bahwa ini tembak menembak.
Yang diawali dari teriakan ibu di dalam kamar.
Kemudian Yosua menembak kamu, kamu balas menembak.
Itu saja skenario awal yang atau cerita tidak benar yang saya minta Richard untuk menyampaikan pada saat pemeriksaan.
Nantinya apabila dilakukan pemeriksaan, Yang Mulia.
Kapan itu saudara jelaskan kepada Richard?
Setelah kejadian, Yang Mulia.
Setelah kejadian, begitu selesai kejadian?
Atau Setelah.
Sesudahnya, Yang Mulia.
Sesudahnya. Setelah istri saya antar ke depan untuk diantar Ricky ke Saguling, saya masuk kembali ke dalam menemui Richard yang mulia.
Pada saat saudara menjelaskan kepada Richard, siapa yang mendengar itu?
Waktu itu hanya kami berdua di dalam.
Hanya saudara berdua.
Kapan saudara menjelaskan skenario itu kepada Ricky Rizal dan kepada Kuat Ma'ruf?
Jadi setelah malam jenazah dibawa, saya menghadap ke pimpinan menjelaskan skenario itu.
Kemudian saya juga setelah menghadap pimpinan, saya ingat, baru teringat bahwa saya belum menjelaskan ke Ricky dan Kuat.
Sehingga dari situ saya menemui mereka di lantai 3 Biro Provos yang mulia.
Pada saat itu pemeriksaan masih berlangsung.
Saya minta waktu untuk ketemu saya di ruangan lantai 3 berempat dengan mereka, Yang Mulia.
Saya kemudian nanyakan ke Kuat, kamu sudah cerita apa?
Saya cuma menanyakan aja dulu. Jadi pada saat di Biro Provos.
Demikian Hanya waktunya itu saja. Nanti saudara terangkan lagi.
Selanjutnya, jadi saudara hanya menyampaikan skenario.
Pertama mengenai tembak-menembak itu hanya kepada Richard.